Dalamnya partai seperti apa saya tahu.
Partai-partai. Seperti apa saya tahu.
Ingin mereka menuju ke mana, saya juga mengerti.
Presiden Joko Widodo mengaku memiliki informasi lengkap arah politik partai-partai.
Pernyataan itu disampaikan Presiden Jokowi dalam rapat kerja nasional relawan Sekretariat Nasional Jokowi.
Di Bogor, Jawa Barat pada Sabtu lalu.
Presiden mengaku semua informasi peta perpolitikan tanah air diterimanya langsung dari intelijen.
Baik dari BIN, Polri, TNI, bahkan informasi luar lainnya.
Informasi yang saya terima komplit.
Dari intelijen saya ada BIN.
Dari intelijen di Polri ada BIN.
Dari intelijen di TNI saya punya, Bais.
Dan informasi-informasi di luar itu.
Angka, data, survei, semuanya ada.
Pegang semua, dan itu hanya miliknya Presiden.
Perjuangan menanggapi santai pernyataan Presiden Jokowi itu.
Politikus PDI Perjuangan Masinton Pasaribu menilai wajar.
Jika seorang kepala negara mempunyai data arah parpol dan koalisi.
Ya tentu yang namanya presiden sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan.
Beliau memiliki banyak instrumen kenegaraan gitu ya.
Baik itu ada BIN, ada intelijen dari kepolisian, kejaksaan, dan lain-lain.
Nah, tentu seluruh informasi itu kan disampaikan kepada presiden.
Dan tentu ya logis kalau presiden pasti tahu.
PKS juga menanggapi dengan nada serupa dengan PDI Perjuangan.
Dilansir detik.com, Ketua DPP PKS Mardani Alisera mengaku
Data arah parpol yang dikantongi Jokowi tidak bisa disebut sebagai cawe-cawe politik.
Hingga saat ini, Presiden Jokowi meminta relawannya untuk tidak terburu-buru menentukan arah dukungan.
Jokowi menilai koalisi parpol yang berkelindan jelang pendaftaran capres-cawapres ini belum rampung sepenuhnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.